Yang sebenarnya tidak lain dari yang sebenarnya.
Waktunya 15 menit, Pak.
Termasuk untuk tanya jawab, Pak.
Yang mulia Hakim Konstitusi.
Para pemohon, kuasa pemohon.
Dan semua yang hadir di sini.
Saya diminta untuk menjadi saksi.
Dalam kapasitas saya selaku koordinator.
Tim Pembela Demokrasi Indonesia Jilid 2.
Atau disingkat TPDI Jilid 2.
TPDI ini mendapat kuasa dari 3 orang aktivis.
Yang konsisten punya mimpi negara demokrasi yang berkeadilan.
Petrus Haryanto, mantan aktivis Sekjen PRD 98.
Yang dipenjara karena memperjuangkan demokrasi.

Dan yang ketiga, Henry Tenri.
Oleh karenanya, pada waktu itu TPDI dan saya sendiri.
Bersedia untuk memberikan bantuan hukum secara pro bono.
Untuk mengadukan pelanggaran kode etik yang dilakukan oleh KPU.
Yang perlu kami jelaskan pada pokoknya adalah.
Bahwa dalam persidangan DKPP itu.
Merupakan persidangan yang terlama sepanjang DKPP terbentuk.
Kami mendaftarkan bulan November.
Dibuka persidangan 4 kali, baru diputus Februari 2025.
Padahal kita tahu biasanya DKPP tidak.
Bahwa dalam pengaduan itu.
Dkpp telah memutus perkara pada tanggal 5 Februari 2024.
Sebelum saya sampaikan fakta persidangan dan keputusannya.
Izinkan kami menyampaikan satu kutipan dalam kesimpulan.
Without ethic, man has
No future. This
Is to say mankind without them cannot be itself.
Determine choices and action and suggest difficult priorities.
Tanpa etika, manusia tidak mempunyai masa depan.
Artinya, tanpa etika manusia tidak bisa.
Etika menentukan pilihan dan tindakan serta menyarankan prioritas yang sulit.
Oleh karenanya, pada pengaduan ini telah dibuktikan sejumlah fakta-fakta persidangan.
Yang pada intinya DKPP memutus.
KPU telah melanggar pasal 11 huruf A dan huruf C.
Pasal 15 huruf C dan pasal 19 huruf A.
Peraturan Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Sehubungan dengan pendaftaran dan pencalonan.
Saudara Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai calon wakil presiden dalam pemilu tahun 2024.
Betul forumnya pada waktu itu adalah memeriksa etika.
KPU tidak melakukan tindakan yang secara tegas diperintahkan oleh undang undang.
Itu inti pelanggaran di pasal 11.
KPU tidak melakukan tindakan yang mentaati prosedur.
Yang telah ditetapkan dalam peraturan perundang undangan.
Itu adalah isi pasal 11 huruf A dan huruf C.
Pp juga memutus KPU melanggar pasal 15 huruf C.
Semestinya KPU dalam melaksanakan tugas dan jabatannya.
Harus didasarkan dalam undang undang dasar.
Undang-undang dan peraturan.
Yang khusus menyelenggarakan pemilu.
Inilah yang dilanggar oleh KPU.
Pasal 19 huruf A.
Yang menyatakan semestinya KPU menjunjung tinggi Pancasila.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Dan peraturan perundang undangan.
DKPP pada tanggal 3 November 2023 memutus.
Mengabulkan pengaduan para pengadu untuk sebagian.
Menjatuhkan sanksi peringatan keras terakhir.
kepada sodara hasim asyari selaku teradu satu pada waktu itu
Kepada Saudara Hasyim Asy'ari selaku teradu 1.
Yang ketiga, menjatuhkan sanksi peringatan keras.
Semua anggota KPU.
Terakhir yang mulia saya sampaikan.
Kalau saja KPU dalam persidangan itu ahli menyampaikan.
Yang diajukan di bawah sumpah.
Kalau saja KPU tidak melanggar.
Pasal-pasal yang disebut tadi.
maka tentu saja sodara gibran raka buming raka
Maka tentu saja saudara Gibran Rakabuming Raka.
Tidak akan lolos dalam verifikasi.
Dan ditetapkan sebagai calon wakil presiden.
Itu sudah pendapat yang terakhir itu.
Yang terakhir mohon dikesampingkan.
Terima kasih atas kesempatan yang diberikan yang mulia.
Apa yang kami sampaikan sebagai saksi.
Tetap di situ, barangkali ada pertanyaan dari.
Yang ingin saya tanyakan tadi juga.
Dari permohonan yang diajukan oleh.